Kalau kita bicara soal sidang tragedi Kanjuruhan Malang, ini memang sudah memasuki babak akhir ya di Pengadilan Negeri Surabaya, Jawa Timur.
Seperti diketahui, hari ini 2 dari 5 terdakwa menjalani sidang pembacaan vonis.
Di mana satu di antaranya sudah divonis, yakni Abdul Haris yang merupakan mantan ketua panitia pelaksana Arema FC dengan hukuman 1 tahun 6 bulan penjara.
Namun, di tengah jalannya sidang, Koalisi Masyarakat Sipil justru menghimpun sejumlah kejanggalan selama jalannya proses peradilan.
Kita akan simak bersama apa saja kejanggalan-kejanggalan dari data yang sudah dihimpun oleh cnnindonesia.com.
Perwakilan LBH Malang mengatakan bahwa kejanggalan dalam persidangan tragedi Kanjuruhan.
Antara lain, adanya pembatasan akses media dalam melakukan siaran langsung.

Ini pun dinilai membatasi hak publik untuk memantau persidangan.
Selain itu, dipindahkannya persidangan di luar lokus delikti atau tempat kejadian perkara dari Kabupaten Malang ke Surabaya.
Juga menjadi kejanggalan yang dinilai mencuat oleh masyarakat sipil.
Kejanggalan selanjutnya adalah diterimanya perwira aktif dari Polda Jawa Timur sebagai penasihat hukum tiga terdakwa dari unsur Polri.
Menurut koalisi sipil, hal ini bisa menimbulkan konflik kepentingan dan bertentangan dengan undang-undang.
Tentang advokat dan Polri.
Sementara kejanggalan keempat adalah keterlibatan keluarga korban dan saksi mata.
Lantaran puluhan saksi yang dihadirkan ini justru banyak berasal dari kepolisian.
Artinya tidak ada atau minimnya keterlibatan baik itu dari keluarga korban maupun saksi mata yang ada di lokasi kejadian Stadion Kanjuruhan ya.
Kemudian koalisi sipil juga menilai bahwa majelis hakim dan jaksa penuntut umum.
Cenderung bersikap pasif dalam menggali serta menguji kebenaran material dari keterangan saksi dalam persidangan.
Dan ada beberapa fakta juga yang dinilai tidak ada dalam persidangan.
Termasuk adanya laporan Komnas HAM tentang penggunaan gas air mata yang berlebihan.
Sebagai pemicu utama jatuhnya korban jiwa tragedi Kanjuruhan.
Dan yang terakhir, adanya laporan tim gabungan independen mencari fakta yang menyimpulkan bahwa aparat keamanan.
Tidak memedomani tahapan pengamanan sesuai dengan Perkapolri dan melakukan penembakan gas air mata secara membabi buta ke arah lapangan, tribun, serta luar lapangan.